Ke sini sih, Mas?
Tenang saja, saya ada tempat asik di sini.
Aduh, kok jam segini baru pada datang ya?
Hari ini kan malam Jumat.
Bisa jadi mereka dikandangin sama istri-istrinya.
Halo, Om.
Selamat malam, Om.
Eh, main nyerobot aja lu, kurang ajar.
Ini bagian gue. Nanti juga ada lagi.
Eh, dasar lu pelacur.

Kebiasaan suka ngebut rezeki orang.
Selamat malam, cantik. Iya.
Mau saya servis, Om?
Servisnya memuaskan apa enggak.
Oke, silakan. Buktikan, Iya. Ayo, mari kita jalan. Oke.
Udah.
Maunya bilang adik.
Saya.

Apa sih dia?
Om.
Dasar.
Gak ada cakepan aja.
Santapan kita hari ini.
Yang diajaknya hari ini.
Siapa lagi kalau bukan gue?
Lo mau ke mana?
Boleh temenin nggak?
Sombong.
Kenapa
Banget. Sial. Kok ke sini sih, Mas? Tenang.
Aja, saya ada tempat asik di sini.
Suka meleti suami orang.
Kamu pantasnya mati.
Saya telah membunuhnya.
Pelacur busuk itu.
Ibu senang kan?
Saya akan melakukannya lagi. Agar Ibu senang. Mas, Mas, apa-apa nih, Mas? Mas. Koran. Reporter kami melaporkan bahwa tadi
Seperti sejumlah pembunuhan yang terjadi selama 3 bulan ini.
Pelacur malang itu yang biasa mangkal di Taman Teratai.
Diketemukan mati karena dicekik di sebuah gedung tua yang sudah lama kosong.
Sialan, kecolongan lagi gua. Aduh, kapan nih gue bisa istirahat? Dalam sehari aja. Ih, sabar dong. Aduh. Selamat siang, Pak. Siang. Ini ada kasus susila, saya serahkan sama
Siang. Silakan duduk. Kalau Bapak
Saya melacurkan diri, silakan aja, Pak.
Tapi Bapak juga harus menangkap semua pelacur-pelacur yang ada di jalan-jalan.
Atau yang berlagak selebritis di hotel berbintang 5?
Begitu juga laki-laki hidung belangnya dong, Pak.
Kamu jangan mengajari saya.
Saya bukan mengajari Bapak.
Tapi saya hanya minta keadilan.
Saya hanya tahu kasus Anda kasus Susila.
Dan saya menjalani tugas.
Tapi saya keberatan, Pak.
Kalau Bapak terus memeriksa saya,
Saya akan minta didampingi pengacara saya, Pak.
Aku yang akan membela kamu.
Apakah kamu tidak kasihan dengan wanita-wanita yang sedang dikejar-kejar oleh pembunuh itu?
Termasuk kamu sendiri.
Itu kan perempuan. Sedangkan perempuan itu adalah
Semua manusia. Apa yang bisa saya lakukan, Pak? Membantu polisi. Maksud Bapak, saya jadi umpan? Ya, persis. Tapi Pak... Ya, saya selalu
Membackup kamu. Bapak sendiri? Ya, orang gila itu harus dihentikan. Ya kalau kamu
peaan yang tinggi demi kita juga

pernah menemani saya
sampai saya yang akan be detalat
ya saya selalu membackup kamu

Selamat malam, ada yang bisa saya bantu?
Cewek yang lagi dansa itu siapa?
Sepertinya dia sedang mencari teman tuh, Mas.
Boleh saya temenin dansa?
Boleh saya temani dansa?
Theodora.
aku ada berubah
Kita duduk.